Di Propam Polri Irjen Ferdy Sambo pada Jumat kemarin. Berikut keterangan kronologi yang disampaikan oleh Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri, Brigjen Ahmad Ramadan. Awalnya Brigadir J masuk kamar istri Ferdy Sambo dan diduga melakukan pelecehan.
Selanjutnya istri Ferdy Sambo sempat berteriak hingga Baradae mendengar teriakan tersebut.
Setelah teriakan istri Verdi Sambo, Brigadir J panik dan keluar dari kamar hingga bertemu dengan Baradae.
Kemudian Baradae menanyakan apa yang terjadi di dalam dan dibalas dengan tembakan oleh Brigadir J.
Selanjutnya Brigadir J disebut mengeluarkan tembakan sebanyak 7 kali.
Dan dibalas oleh Baradae sebanyak 5 kali.
Setelah kejadian itu, istri Ferdy Sambo menelepon suaminya yang sedang melakukan tes PCR di luar rumah.
Karopenmas Humas Polri, Brigjen Ahmad Ramadan menyebut Bharada E sudah ditahan sesuai prosedur dan kasusnya sedang didalami.
Ahmad Ramadan mengaku jika Baradae terbukti bersalah nantinya akan diproses secara pidana.